Sebuah mobil pemadam kebakaran milik Pemkab Blitar Selasa dini hari terguling saat akan memadamkan kebakaran di Kecamatan Nglegok.
Akibatnya sang sopir terjepit dan mobil hancur. Sementara proses evakuasi berjalan dramatis.
Proses evakuasi petugas pemadam kebakaran Kabupaten Blitar yang terjepit akibat mobil pemadam yang dikendarainya terguling di Jalan Raya Penataran Selasa dini hari. Dua petugas PMK Mahmud Yulianto dan Dista Marayuda Anggara mengalami luka-luka akibat kejadian ini. Padahal mobil PMK ini hendak memadamkan kebakaran rumah warga di Desa.
pemadam kebakaran milik pemkap blitar selasa dini hari terguling saat akan memadamkan kebakaran di kecamatan ngelego